Dari rumah, Beh.
Ya, tadinya mau ngajak ke rumah Haji Muro.
Sekalian mancing.
Sekarang atuh be.
Gua kagak bisa di.
Kalau sekarang mah.
Sekarang kamu jualan ayam lagi?
Nggak jualan koran.
Masih jualan koran?
Nanti dari pasar aja.
Kalau mau ke pasar.
Terus kamu ngapain ke sini?
Kata yang jual, Tis.
Sepatu itu satu-satunya di Indonesia.
Biarpun itu sepatu satu satunya di Indonesia.
Kalau kamu nggak ada uang mah percuma, Pur.
Sepatu kamu juga masih bagus.
Tapi yang itu lebih bagus, Tis.
Ya udah beli aja.
Duitnya kurang, Jak.
Ya udah, lo ngojek dulu sekarang.
Kalau besok udah nggak ada.
Belinya sekarang juga.
Eh, jangan atuh, Jak.
Kalau nggak perlu perlu amat nggak usah beli beli.
Ntar kalau nggak kebeli nyesel lo.
cendol manis dingin
Cendol manis.
Dingin.
Cendol manis.
Dingin.
Udah manis dingin lagi.
Seger kalau diminum siang-siang begini.
Minum di sini apa dibungkus?
Saya bilang enggak, maksa.
Banget sih. Kak Cimot.
Uangnya udah kekumpul berapa?
Belum banyak yang laku korannya.
Kenapa, Kak Cimot?
Ini lehernya kering.
Boleh, kalau Laras maksa.
Cendol manis dingin.
Cendol manis dingin.
Cendol manis dingin.
Cendol manis dingin.
Man, lo kalau udah sampai sini, kagak usah teriak, berisik.
Ya, namanya juga jualan, Det.
Kagak pakai teriak juga bisa kan?
Kalau kagak teriak sepi, kagak ada yang beli.
Emang kalau lo teriak, ada yang beli?
Enggak, Mas, saya pengen makan bubur kacang hijau.
Bungkus ya, Mas.
Oke, Mas, tunggu dulu ya.
Kamu cium gak?
Saya duluan ya.
Kenapa? Tadi katanya nggak buru-buru.
Sekarang jadi buru-buru.
Ini, Mas. Makasih ya, Bang.
Det, coba kalau gua kagak teriak.
Kagak beli tuh orang.
Coba dah lo teriak lagi.
Soalnya si Tini aja gue beliin giginya tambah putih dan berkilau.
Selain itu, Det, pasta gigi ini bisa membunuh kuman.
Menyerap kotoran dan bau, juga mencegah napas tak sedap.
Iya juga ya, Man.
Kalau bini gue pulang, pasti dia seneng.
Nggak cuma seneng, Det. Tapi waktu begini nih.
Bang, ojek.
Jack.
Nggak bisa atuh, Pur. Saya juga butuh.
Sekali ini aja, Tis. Ntar kapan-kapan gantian.
Dari rumah, Beh.
Sengaja main ke sini.
Ya, tadinya mau ngajak ke rumah Haji Murod sekalian mancing.
Sekarang atuh be.
Kalau sekarang mah.
Indro tukang ketoprak.
Ulu ulu mau pindahan, Beh.
Masya Allah, gue lupa lagi masak air.
Uang pas aja nggak ada.
Nggak ada recehan, ada 5.000 mau?
Ya udah tukeran aja deh, saya tunggu dalam rumah ya. Hehehe.
Iya, gua kagak tahu lu mau datang.
Gue manasin airnya cuma buat segelas.
Ulu ulu babe.
Kalau segelas gitu mah cukup.
Itu gelasnya segede pisan.
Gua kalau gelas kecil.
Ya udah tuh, saya mau ke rumah Haji Murad.
Ulu, siapa yang ngamek, be?
Lah itu lu buru-buru mau pergi.
Habis ada kopinya.
Bentar dah ya.
Cimot ke mana, Tis?
Dari tadi nggak kelihatan.
Gak tahu, Jak.
Udah malas jualan koran dia.
Gak tahu, Ojak.
Saya dari tadi bolak balik antar penumpang.
Wah, kok lu pamer?
Siapa yang pamer, Jack?
Haji, mau nuker uang ada nggak? Iya.